Setelah dilantik Presiden Joko Widodo sebagai Wakil Menteri SDM yang baru, mantan Menteri SDM.
Archandra Tahar terlihat langsung berada di Kementerian ESDM.
Seperti wawancara koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit dengan Archandra Tahar.
Bersama saya Bapak Wakil Menteri ESDM yang baru Arcandra Tahar.
Selamat Pak atas jabatan barunya.
Terima kasih atas dukungannya.
Pak Archandra, ini banyak yang bertanya-tanya kemarin sempat 20 hari menjadi menteri.
Sekarang menjadi wakil menteri, ini prosesnya seperti apa, Pak?
Sebenarnya di mana pun kita berada.
Kalau memang ditugaskan oleh Bapak Presiden untuk menjadi wakil menteri atau jadi menteri.
Bagi saya nggak masalah ya.
Inilah bentuk fase hidup kita.
Ada masanya kita bekerja jadi menteri, ada fase masa kita bekerja menjadi wamen.
Juga sebelumnya ada fase saya bekerja untuk orang lain.
Ada fase di mana saya bekerja untuk diri sendiri.
Dan ada fasenya saya bekerja untuk negara.
Selama 20 hari terakhir itu mungkin belum sempat dilaksanakan.
Mungkin akan direferensikan begitu ke Pak Jonan, mungkin sudah ada gambaran, Pak?
Ada beberapa hal nanti ya setelah sertijab lah.
Setelah sertijab nanti saya dengan Pak Jonan, dengan staf di kementerian.
Untuk lihat ke depannya apa yang sudah dikerjakan oleh Pak Menko sebagai PLT.
Dan tentu yang sudah dikerjakan sudah banyak sekali.
Nanti akan kita lanjutkan.
Jadi tidak ada masalah dari tadi menteri menjadi wakil menteri, Pak?
Tidak ada masalah ya, tidak ada masalah ya.
Insya Allah ke depannya selama sektor ini bisa menjadi lebih baik, kenapa tidak?
Terima kasih Bapak, sukses untuk jabatan barunya Pak.